Seorang ibu hamil di Mamuju, Sulawesi Barat sudah sepekan bertahan hidup dalam kondisi memprihatinkan.
Bayi dalam kandungannya meninggal, sementara tindakan medis batal dilakukan.
Karena rumah sakit rusak usai gempa bermagnitudo 6,2 mengguncang Majene, Mamuju.
Herawati, 36 tahun, warga Kelurahan Karema, Kecamatan Mamuju, Kabupaten Mamuju, Sulawesi Barat.
Harus bertahan dengan kondisi memprihatinkan.
Sudah sepekan bayi dalam kandungannya meninggal dunia.
Herawati sempat dibawa ke rumah sakit untuk menjalani operasi.
Namun operasi batal dilakukan karena gempa tiba-tiba mengguncang.
Gempa yang kembali mengguncang membuat keluarga memutuskan mengevakuasi Herawati ke pengungsian.
Sabtu pagi Herawati akhirnya dilarikan ke Rumah Sakit Regional Sulawesi Barat.
Karena kondisinya yang semakin lemah.
Dibawa ke mana? Baru ini harus sesar. Baru ini harus sesar karena sesar 1 tahun. Berarti mau dikasih turun?
Direktur Rumah Sakit Regional Sulawesi Barat mengungkapkan.
Pelayanan kepada pasien usai gempa terkendala oleh terbatasnya sarana dan prasarana.
Terlebih, dukungan tenaga medis juga sangat terbatas.
Jadi pelayanan yang ada di rumah sakit ini sekarang ada tiga.
Pelayanan COVID, pelayanan dampak gempa, dan pelayanan umum.
Pelayanan umum di sini.
Termasuk di dalamnya adalah pasien kita yang memang ada di sini sudah ada.
Kemudian ibu-ibu hamil yang mau melahirkan dalam waktu dekat. Jadi kita membutuhkan kurang

Tenda yang datang sekarang ini baru satu.
Warga dan pengelola rumah sakit berharap perhatian pemerintah.
Agar penanganan medis di rumah sakit regional bisa kembali berjalan normal.
Abdi Febriadi, Mamuju, Sulawesi Barat.